Ratusan mobil VW klasik Minggu siang berkumpul di lapangan Rampal, Kota Malang.
Meski berusia cukup tua, namun mobil yang ditampilkan dalam gathering nasional VW ini bernilai sangat tinggi.
Mulai dari yang paling klasik keluaran 1967 hingga yang berharga 700 juta rupiah.
Gathering mobil VW klasik yang pertama kali digelar di Kota Malang ini diikuti ratusan mobil VW dari seluruh Indonesia.
Berbagai jenis mobil VW klasik seperti kombi, Beetle, dan juga Safari berkumpul di lapangan Rampal.
Berbagai jenis mobil VW ditampilkan, mulai dari yang masih original hingga yang full modifikasi.
Seperti VW Kombi keluaran tahun 67.
Dan 68 yang dilengkapi dengan meja makan serta kasur di jok belakang.
Pengendara mobil ini pun bisa nyaman dengan fasilitas tambahan ini.
Mobil tersebut dibanderol dengan harga fantastis 700 juta rupiah.
Gathering mobil VW ini sebagai ajang bertemu dan bertukar pikiran bagi para pecinta mobil VW seluruh Indonesia.
Termasuk juga sebagai tempat untuk mencari suku cadang mobil yang memang sulit didapatkan di pasaran saat ini.
Sudah lama, tapi mulai bermain VW-nya.

Dan bisa buat iri orang lain.
yang melihat kalau kita membawa mobil keliling. Ini kita akan melepas balon bersama-sama. Kemudian kita akan.
Gathering VW ini digelar selama 2 hari sejak Sabtu sampai Minggu kemarin.
Setelah digelar di Malang, gathering serupa akan digelar di Jogja pada tahun depan.